Sorotan lain, Saudara, pemerintah Provinsi Sumatera Barat menetapkan status tanggap darurat tingkat provinsi.
Guna mempercepat penanggulangan bencana banjir dan tanah longsor di 5 kabupaten kota.
Masa tanggap darurat tingkat Provinsi Sumatera Barat berlangsung selama 14 hari.
Terhitung mulai tanggal 10 Maret 2025.
Selama tanggap darurat, pemenuhan kebutuhan mendasar bagi semua korban terdampak banjir dan longsor.
Pengerahan alat berat untuk membuka jalan menuju daerah yang masih terisolasi.
Serta pendataan terhadap infrastruktur yang rusak juga akan jadi fokus utama selama tanggap darurat.
Bersih. Nah, untuk itulah kita backup dengan pangannya.
Memasuki hari kelima pasca banjir bandang di Kabupaten Pesisir Selatan, Sumatera Barat,
Warga terdampak banjir mengeluhkan listrik yang masih padam.
Mereka mengaku kesulitan menjalankan aktivitas sehari-hari.
Warga Nagari Ampalu Gantiang Mudiak Selatan mengeluhkan belum menyalakan listrik.
Sejak kejadian banjir besar melanda perkampungan mereka.
Padamnya listrik menyebabkan warga kesulitan beraktivitas, apalagi memasuki bulan Ramadan.
Tak ada yang bisa dilakukan lagi selain menunggu bantuan dari pemerintah setempat.